Selanjutnya nih kita bahas soal corona, tidak hanya orang dewasa saja yang tahu.
Tampaknya anak-anak juga sudah tahu nih apa itu virus corona dan bahayanya tuh kayak gimana.
Ya, nah kira-kira corona itu apa ya menurut anak-anak ini? Yuk kita coba tanya ke mereka.
Bapak emang tahu virus corona itu apa?
Ayo. Hah? Tahu tahu.
Jahat dia, Pak ya.
Iya kan. Oh, dia mati. Dia mati.
Oh, nggak bisa, Pak. Dia matinya kalau cuci tangan.
Dia mandi dia.
Coronavirus disebut COVID.
Nah, dia bisa menular dari binatang menular ke orang.

Corona itu suka menyakiti dada kita, suka bermain di tangan kita kalau kita nggak cuci tangan.
Virus corona itu penyakit.
Kayak kecil-kecil, terus juga bisa.
Jahat, tidak bisa bikin orang sakit.
Terus kalau kamu mau jadi nggak kena coronavirus, cuci tangan 20 detik.
Sama harus minum air putih banyak, terus tidur cukup.

Air mengalir.

Bilas pakai air bersih.
Iya. Kita harus social distancing atau physical distancing.
Menjauhi tempat yang ramai.
Tetap sehat dan membuat sistem imunitas kita kuat.
Karena nggak punya teman.
Aku kangen sekolah sama teman-teman.
Karena nggak apa-apa sih.
Tidak ketemu teman dan bu guru.
Mainnya di rumah, main.
Dan belajarnya di rumah.
Sama jangan pergi ke mana-kemana.